Nah, kalau misalnya tadi ini kan tentang penampilan, mau pakai terus ya. Tentang penampilan ataupun ya itu mode-mode yang akhirnya pun ditiru oleh banyak masyarakat di Indonesia.
Nah, kunjungan Raja Arab Saudi ke Indonesia ini juga peristiwa bersejarah.
Maka tidak aneh jika berbagai persiapan mewah dan khusus dilakukan pemerintah Indonesia untuk menyambut Sang Raja dan
Kamu jangan ketawa dong baca beritanya gimana sih?
Termasuk juga ini yang barangkali juga Anda ingin tahu adalah hidangannya apa yang disuguhkan.
Coba kuliner Nusantara apa yang menjadi pilihan yang disediakan ya oleh pemerintah Indonesia untuk disajikan bagi Raja Salman dan juga rombongannya.
Hidangan mewah khas Indonesia akan menyambut kedatangan Raja Salman di tanah air.
Olahan seafood akan mendominasi sajian untuk Raja Salman, termasuk pencuci mulut dan buah-buahan khas Indonesia.
Kuliner Nusantara tampaknya tetap menjadi hidangan andalan bagi sang raja dan rombongan.
Sementara itu, nasi kebuli akan disiapkan sehingga Raja Salman tetap bisa menikmati sajian khas Timur Tengah.
Karena tidak ada permintaan khusus mengenai makanan dari Raja Salman, seluruh hidangan merupakan pilihan pihak istana.
Selain itu, berbagai pertunjukan siap ditampilkan di depan Raja Salman dan rombongan.
Setiba di Istana Bogor, Raja akan disambut oleh pasukan drum band.
Iringi dengan pasukan berkuda dan 21 kali dentuman meriam.
Beberapa tarian tradisional Indonesia juga akan menyemarakan kunjungan kenegaraan orang nomor satu Arab Saudi ini.
Tari Zapin dan Rampak Gendang Nusantara dipilih karena Arab Saudi memiliki kedekatan dengan kebudayaan Melayu.
Aktor sekaligus seniman Denny Malik ditunjuk Presiden Joko Widodo sebagai koreografer.
Denny menyebut akan menggabungkan beberapa tarian menjadi satu pertunjukan yang dinamis.
Dengan irama yang cepat.
Tarian ini nantinya akan ditampilkan pada jamuan makan siang di Istana Bogor.
Lady Malino, CNN Indonesia.
Ya, kami sudah terhubung langsung dengan Mas Denny Malik, seniman yang menjadi koreografer ya.
Dalam tari-tarian nanti yang akan dipertunjukkan bagi rombongan Kerajaan Arab di Istana Bogor.
Iya, pagi. Wah, gimana nih hari ini nih? Sudah beberapa jam lagi menjelang.
Apa yang dilakukan Mas Denny, persiapannya sudah seperti apa?
Udah, kita kemarin udah rehearsal.
Nah, sekarang udah mau siap-siap semuanya.
Dan kita sudah siap dengan kostum dan properti yang akan mau ditampilkan.
Acaranya di halaman belakang Istana Bogor.
Itu untuk pada saat raja mau menanam pohon.

Untuk menjadi koreografer nih tari-tarian ini. Iya. Ini udah yang beberapa kali gitu saya dengan istana, kemudian ya alhamdulillah untuk acara ini saya juga walaupun termasuk mendadak ya permintaannya, baru seminggu yang lalu.
Wow, berarti hanya seminggu persiapannya. Oh, dahsyat. Luar biasa. Karena ini ya.
Karena idenya langsung dari Pak Jokowi gitu ya. Terus baru seminggu yang lalu saya dihubungi, ya udah jadi kita harus siap gitu.
Nah, kebetulan memang ada beberapa karya saya yang memang juga sudah ready untuk ditampilkan gitu. Jadi tinggal finishing di mana-mana untuk lebih disempurnakan lagi lah gitu.
Apa tariannya? Tariannya, oke.
Tarian untuk sambutan di jamuan makan siang yaitu tari Zapin Sumatera.
Jadi kita tahu zapin itu juga dari Arab dan kita banyak juga pengaruh dari budaya Arab.
Khususnya Melayu ya. Jadi saya bilang Zapin Sumatera.
Jadi dari gerakan musiknya itu ya kolaborasi antara musik zapin dengan tabuh-tabuhan, kemudian dengan gerak tari Melayu Sumatera.
Kemudian setelah itu untuk penampilan kedua dengan 40 penari dan pemusik itu di halaman belakang istana.
Itu pada saat sebelum raja menanam pohon sebagai simbol persahabatan.
Nah, kita juga tampil di situ ada.
Rapak Gendang, Tetabuhan, Dol dari Bengkulu, kemudian juga ada Rapai Geleng, Taman.
Kemudian dengan Rantak Melayu, kolaborasi antara Riau, Sumatera Barat, Minang.
Gitu aja lah.
Intinya spektakuler lah ya.
Karena ada salawatnya juga.
Tentunya dengan sentuhan religi ya, kan yang Islamiah gitu.
Oke, Mas Denny sukses ya untuk nanti.
Sore, semoga bisa membanggakan kita semuanya ini nanti.
terima kasih banyak
Nantikan dokumentasinya ya, Mas Denny.
Thank you sudah bergabung.
nanti kita undang ke studio ya mas denny
Tunjukin. Oke, kita belajar tarian juga ya.
thank you sekali lagi
You Mas Denny Malik, terima kasih banyak.